Terkait kasus pemerasan yang dilakukan mitranya terhadap penumpang, Direktur Operasi Grab Indonesia Regional Jabodetabek,
Tias Widyastuti melalui akun media sosial Grab AID menyatakan permintaan maaf.
Dan mengapresiasi respon cepat Polres Metro Jakarta Barat yang telah menangkap tersangka.
Grab Indonesia akan melakukan evaluasi terhadap standar operasional pelayanan konsumen untuk mencegah kasus serupa terulang.
Sopir taksi online yang memeras penumpangnya akhirnya ditangkap tim Serse Polres Metro Jakarta Barat.
Saat tiba di kantor polisi, pelaku sempat menangis.
Ketika bertemu keluarganya. Polisi kini mendalami pemeriksaan terhadap pelaku.
Selain mendalami modus, juga menyelidiki ada tidaknya sindikat aksi pemerasan ini.
Polisi membenarkan pelaku meminta korban mentransfer uang sebesar 100 juta rupiah.
Dengan ancaman akan membuang korban di pinggir jalan tol jika tidak mengabulkan permintaannya.
Yang bersangkutan melakukan pemerasan terhadap korban pada saat perjalanan dari arah.
Penyebutan awal di Mall Soho yang ada di Central Park, ya, yang rencana akan kembali ke kediamannya di daerah Puri Mansion.
Sebelumnya korban sempat mengunggah peristiwa ini ke media sosial yang kemudian viral dan mendapat banyak komentar dari warganet.
Korban menceritakan pemerasan terjadi saat pelaku mengantarkannya dari pusat perbelanjaan ke Tanjung Duren ke rumahnya di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat.
Tangerang, tiba-tiba sopir taksi online memaksanya mentransfer uang.
Sempat terjadi pertikaian antara pelaku dengan korban yang mencoba kabur.
Korban akhirnya berhasil keluar dari mobil dan loncat dari tepi tol hingga terluka.
Sebelum akhirnya kemudian ditolong oleh warga yang berada di sekitar lokasi kejadian.